Ya, tadi kami di segmen sebelumnya sempat mengangkat informasi tentang wacana kepulangan pimpinan FPI Rizieq Shihab pada tanggal 21 Februari pada hari Rabu pekan depan.
Untuk mengetahui kebenaran informasi tersebut, saat ini kami sudah tersambung dengan Ketua Panitia Penyambutan Rizik Sihab pada tanggal 21 Februari.
Mendatang, yakni Egy Sujana. Selamat malam, Pak Egy. Iya.
Bang Egy Sujana, selamat malam.
Malam, Bung Indra.
Ya, baik Bang Egy, kami ingin mengkonfirmasi.
Bung Indra Maulana sehat.
Ya, alhamdulillah sehat.
Bang Egy, saya ingin menanyakan konfirmasi begitu sebenarnya rencana kepulangan dari Rizik Sihab pada 21 Februari nanti sejauh apa kepastiannya?
Atau kebenaran informasi itu?
Informasi itu benar.
Hanya saja itu animo atau harapan masyarakat yang mencintai dia, Habib Rizieq.
Mendengarkan apa yang sering Habib Rizieq nasihatkan.
Jadi mereka rindu Habib pulang.
Nah, kenapa tanggal 21? Itu cuma gagasan jargon dari saya saja.
Karena itu bertepatan dengan istilah 212.
Oh, 21 bulan 2.
Ya. Iya, kan kalau nunggu 212 tanggal 2 bulan 12 kan setahun lagi.
Jadi memang sengaja kepulangannya ini disesuaikan dengan istilah 212 begitu atau apa sebenarnya?
Ya itu aja, cuma disesuaikan dengan jargon 212.
Bukan karena kemudian rencana kepulangannya ini karena memang.
Sudah siap menghadapi proses hukum di Indonesia seperti itu, Bang Egy?
Enggak ada urusannya sama itu.
Kita melihat ini ada istilah 212 yang sudah populer dan bisa menjadi momentum untuk bisa menyatukan lagi umat begitu loh.
Tapi Pak Rizik Sihabnya sendiri memang setuju pulang sampai di Indonesia tanggal 21 itu?
Baru usulan. Ini kan maunya
Umat. Habibnya sendiri menyatakan mesti ada konfirmasi dari dia, yaitu berupa istiqoroh.
Dia mau istiqoroh dulu.
Karena kalau kepulangan beliau itu tidak dikehendaki oleh yang lain, itu sementara pendukung Habib sangat menghendaki pulang.
Maka bisa terjadi benturan kan begitu.
Jadi istilah pulang 21 Februari yang kemudian dipaskan gitu dengan istilah 21 bulan 2 atau 212 itu baru sebuah usulan dari Bang Egy Sujana begitu ya?
Tapi butuh konfirmasi lagi dari Pak Rizik Sihab sendiri.
Tapi gini cara, kita itu tanggal 25 sampai 27 Januari kemarin melakukan Mukernas.
Dulu namanya kan Presidium Alumni 212.
Terus bermusyawarah, ganti nama jadi Persaudaraan Alumni 212 gitu loh.
Nah, di dalam Mukernas itu disepakati saya yang menjadi ketua panitianya begitu untuk kedatangan Habib.
Tanggal 21 bulan 2 itu hasil mukernas gitu.
Oke, hasil Mukernas kuat begitu ya.
Ketika dibentuk panitia menyambut kedatangan Pak Rizik Sihab.
Artinya memang Pak Rizik Sihabnya sendiri secara hatinya ingin pulang atau balik ke Indonesia.
Dia nggak menyatakan mau pulang apa enggak.
Kita yang mau pulang dia.
Kita umat rindu sama dia gitu loh.
Konstruk berpikirnya gitu.
Makanya dia menjawab, nantilah tunggu saya istiqoroh dulu begitu.
Kemudian disebutkan akan ada, oh ya, saya ingin satu lagi klarifikasi, saya lupa.
Karena beberapa hari ini beredar begitu di media sosial sambil kita munculkan ya.
Ada di situ adalah tiket elektronik dengan nama Pak Rizik Sihab pulang tanggal 20 dari Arab Saudi sampai ke tanah air pada tanggal 21.
Ada bentuk print tiket begitu.
Itu benar atau tidak?
Tidak ada ya?
Itu saya.
Ingatkan.
Janganlah ada adu domba begitu.
Karena saya sebagai ketua panitia tidak tahu menahu itu.
Oke, yang muncul di layar sekarang ini berarti tidak benar nih tiket elektronik ini ya.
Tidak benar ya?
Ya nggak benar itu.
Tapi bahwa wacana pulang pada tanggal 21 Februari usulan Anda dan masih menanti klarifikasi dari Rizik Sihab begitu ya?
Itu yang benar itu.
Kita tidak boleh membohongi umat.
Atau menciptakan opini-opini yang nggak benar.
Tapi Bang Egy, ketika saya membaca di sejumlah informasi ya yang saya dapatkan bahwa Bang Egy sempat juga menyebut kalau misalnya Pak Rizieq Shihab ini pulang ke tanah air, maka sebisa mungkin presiden untuk ikut bertemu juga dengan Pak Rizieq Shihab. Itu benar kalau itu?
Pak Rizik.
Ketika saya membaca dari sejumlah informasi.
Ada pernyataan Bang Egy Sujana sebagai ketua panitia kepulangan penyambutan ya Pak Rizik begitu.
Kalau Pak Rizik Sihab itu benar benar pulang ke tanah air, maka sebisa mungkin presiden juga ikut menemui Pak Rizik Sihab.
Yang benar begini.
Kan kita sebagai panitia ingin kepulangan Habib ini aman, damai, dan tidak ada konflik horizontal bahkan kita.
Harapkan tidak terjadi hal-hal yang tidak perlu, tidak diinginkan, dan lukanya pasti lama.
Kalau udah.
Jadi caranya supaya tidak ada benturan, sudi kiranya gitu loh. Oh.
Bapak Presiden berkenan menyambut atau setidaknya Kapolri atau Menko Polkam atau bersama.
Supaya kita perspektifnya perspektif perdamaian.
Bukan perspektif konflik dan benturan.
Itu yang kita harap gitu loh.
Tapi kalau harapan kita nggak dianggap, ya itu kewenangan mereka.
Tapi juga janganlah ditangkap gitu loh.
Kalau ditangkap karena diduga pasti yang mendukung Habib ini kan nggak senang dan pasti ada perlawanan begitu loh.
Dari sisi kondusivitas begitu maksudnya ya Bang Egy ya.
Jadi saya ini hanya mencintai kedamaian supaya kita berbangsa bernegara ini maju gitu loh.
Jangan konfliknya mundur terus begini lagi, begini lagi.
Kita ingat kalau dari peristiwa-peristiwa bangsa kita yang besar, 48, kemudian 65, tahun 98.
Yang semuanya menimbulkan luka sampai hari ini yang susah untuk disebut sebagai persatuan Indonesia jadinya.
Kami sudah mendapatkan klarifikasi yang jelas tadi dari Bang Egy Sujana tentang pertanyaan publik apakah benar Rizik Sihab akan segera balik atau pulang ke tanah air.
Terima kasih Bang Egy Sujana atas waktunya di CNN Indonesia Prime News.
Dan kami masih segera kembali setelah jeda berikut ini. Beredar foto tiket elektronik atas nama pimpinan.
Rizieq Shihab dengan tanggal kepulangan 21 Februari 2018. Dalam foto yang beredar tersebut tertulis Rizieq Shihab akan tiba pada pukul 9 waktu Indonesia Barat. Dalam tiket elektronik itu tertulis Muhammad Rizieq Shihab akan naik maskapai Saudi Arabian Airlines dari Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah pada 20 Februari 2018. Dikutip dari laman detik.com, Rizieq berangkat dari Arab Saudi pada pukul 19.25 waktu setempat dan akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada pukul 9 waktu Indonesia Barat di tanggal 21.
Keberadaan foto tiket elektronik ini dibenarkan oleh Sekjen FPI Novel Bamukmin.
Novel menambahkan alumni 212 telah membentuk panitia penyambutan kepulangan Rizik. Adapun ketua panitia tersebut adalah Egy Sujana.
Rizik Sihab direncanakan pulang ke Indonesia pada 21 Februari 2022.
Rizik diketahui pergi ke Arab Saudi setelah namanya terjerat kasus dugaan melakukan percakapan berkonten pornografi.
Kedatangan Rizieq menjadi pembahasan dalam Musyawarah Nasional Ulama, Tokoh, dan Aktivis 212 pada 25 hingga 27 Januari 2018 lalu.
Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif mengungkapkan pihaknya siap menyambut kedatangan Ketua Front Pembela Islam itu.
Penyambutan kepulangan Rizik akan dipimpin oleh penasihat persaudaraan alumni 212.
Egy Sujana, Egy menyatakan kepulangan ini sudah pasti, tidak seperti rencana sebelumnya yang selalu batal.
Egy Sujana meminta Presiden Joko Widodo bahkan tidak menghalangi kepulangan Rizik dengan mengerahkan aparat keamanan.
ketua umum persaudaraan alumni dua ratus dua belas